Tante Mary. Kok dia tahu ya? Padahal kan aku nggak.

Alasan sekolah dapat peran.

Akang jadi Juliet. Waduh. Mungkin.
Kamu siap-siap pada aba-aba ketiga, kamu naik panggung.
Kok bisa kacau begini sih? Mau ke mana lagi lo? Tolong! Tolong, Prabu pasti akan nyelamatin aku. Nggak bisa. Ya! Tolong! Sini. Lo nggak bisa lari kan? Lepasin!
Nyulik Opi. Ra, lu tunggu depan ya. Ayo. Yuk. Dari mana dia tuh figura?
Bener-bener lu ya.
Ratu nangka dodo, penjahat minta tolong.
Dek, lihat tuh.
Kabur si Opi, kejar.
Gila, cepet banget tuh anak larinya.
Mene ketehe.
Dasar belatung nangka, lu gak ada gunanya tau nggak?
Naha geuningan kamu teh aya di dieu?
Nah, nah, nah, nah, nah, nah, kejadian juga nih.
Hah? Sejak kapan lu berani nampar gua, ha?
Hah? Sejak kapan lo?
Rek mukul saya?
Saya mah demen pisan bisa mukul orang jahat seperti kamu.
Ngeunah ditabok ku aing.
Hah? Gitu ya, lu mau main-main sama gua? Hah?
Lu belum tahu gua lu.
Hajar, hajar Mir. Masa lu takut?
Kejar! Lari, yuk! Lari, kejar!
Lu jangan macem-macem sama gue ya.
Gue nggak terima penghinaan ini ya.
Ini pakai ngancem pisan, memangnya saya takut?
Kamu bakalan masuk penjara, sok Mirna.
Terus terus aja jahat kamu.
Lari.
Eh, nah, diem, sok atuh kejar.
Udah.
Lari, Mirna.